Praktek korupsi bisa terjadi di lingkungan sekitar masyarakat, khususnya yang terkait dengan sektor pelayanan publik.
Tidak hanya merugikan keuangan negara, praktik korupsi juga merugikan masyarakat dalam banyak hal.
Nah, meskipun sudah memiliki pemahaman yang baik terkait korupsi,
Nyatanya masyarakat itu masih cenderung permisif ya terhadap praktik korupsi yang mereka temui khususnya dalam kehidupan sehari-hari.
Nah, lalu seperti apa sinergi dan kolaborasi tentu saja yang dibutuhkan dalam upaya memberantas korupsi?
Korupsi maksud saya, terlebih menjelang pesta demokrasi pada tahun 2024 mendatang.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Korupsi bukanlah permasalahan baru di Indonesia.
Masalah ini merupakan.
Pekerjaan rumah bagi Indonesia yang tidak ada habisnya.
Sudah banyak kasus korupsi yang terbongkar, mulai dari gratifikasi hingga penggelapan dana.
Perilaku korupsi tidak selalu tentang suap menyuap.
Banyak perilaku masyarakat umum yang tanpa mereka sadari bahwa perilaku tersebut termasuk tindakan korupsi.
Kurangnya pemahaman masyarakat tentang tindakan korupsi.
Merupakan salah satu penyebab terjadinya korupsi.
Di sinilah peran KPK, lembaga hukum, dan kader-kader anti korupsi dibutuhkan dalam pemberantasan dan pencegahan korupsi.
Baik di kalangan instansi maupun di lingkungan masyarakat.
Pemberantasan dan pencegahan korupsi dapat berjalan lancar apabila seluruh lapisan masyarakat ikut berpartisipasi.
Dan membiasakan dirinya masing-masing karena korupsi muncul tidak hanya karena adanya.

Korupsi, sebuah kata atau ungkapan yang di zaman modern ini sudah tidak asing lagi di telinga.
Tetapi sadarkah kita bahwa korupsi itu tidak melulu soal uang atau harta?
Tapi banyak juga bentuk-bentuk korupsi yang mungkin belum kita pahami.
Edukasi untuk mendorong komitmen integritas.
Serta meningkatkan kesadaran budaya anti korupsi menjadi penting untuk semua pihak, terlebih menjelang pesta demokrasi pada tahun 2024 mendatang.
Karena memang memberantas korupsi itu adalah suatu keniscayaan untuk mewujudkan cita-cita kemerdekaan Indonesia.
Nah, untuk membahasnya lebih dalam lagi sudah hadir bersama saya di studio Wawan Wardiana.
Selaku Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat dari KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sehat selalu, Pak Wawan.
Ya, memang kita kalau bicara korupsi sebenarnya tidak asing lagi di Indonesia.
Terus terang Pak Wawan, saya sebagai seorang jurnalis tiga zaman ya, sejak Indonesia dalam masa Orde Baru.
Waktu itu korupsinya beda lagi. Korupsinya itu memang yang betul-betul dari atas.
Jadi istilahnya berpusat pada pemerintah.
Semakin dekat dengan pemerintah, mungkin kesempatan untuk melakukan KKN ini.
Korupsi, kolusi, nepotisme ini semakin dekat.
Tapi reformasi tahun 98, Pak Wawan, yang seharusnya membuat sebuah negara Indonesia yang begitu besar penduduknya itu semakin istilahnya bebas.
Berdemokrasi, adil, dan menjunjung tinggi segala macam yang berkaitan dengan keadilan.
Itu justru korupsinya tuh semakin berjamaah.
Demokrasi ternyata melahirkan korupsi yang juga berdemokrasi.
Sehingga ya istilahnya kalau menurut saya secara pribadi lebih parah, lebih susah untuk kita ini ya berantas.
Tapi KPK, Pak Wawan sendiri sejak 2004 ya sudah ada.
Di KPK itu sendiri.
Tapi kalau saya lihat ya, sejak tahun
Kita lihat daftar yang sudah.
Jumlah yang orang orang yang harusnya menjadi model ya.
Role model, contoh masyarakat yang sudah ditangkap KPK.
Mungkin Pak Wawan bisa kita daftar.
Siapa siapa dan sampai saat ini statistiknya?
Ya, memang prihatin juga ya.
Sebenarnya prihatin juga.
Dari 2004 sampai 2022 ini.
Kita berharap sebetulnya dengan penindakan KPK, termasuk juga dari teman-teman kejaksaan atau polisian harusnya kan menurun.
Gitu kan dia ya. Tapi rupanya masyarakat masih melihat bahwa bukannya menurun malah meningkat gitu kan di sini.
Bahkan bukan belajar dari apa namanya itu dari orang-orang yang pernah tertangkap.
Tapi kalau kita lihat malah hat trick gitu kan kadang-kadang ya.
Satu daerah elektrik.
Kalau lihat dari jumlah tadi.
anggota legi selati kita lah istilahnya
Legislatif kurang lebih 300-an lah.
Hampir 300-an dari tahun 2004 sampai 2022 ini ya.
Dan saya lihat ini masih terus ya angkanya.
Kemarin masih ada juga.
Wakil bupati, bupati, dan juga.
150-an. 150-an. Ini betul-betul.
Kemudian gubernur ya 22.
Belum lagi dari APH yang lain ya.
Termasuk juga yang eselon 1, 2, 3 juga masih ada seratusan gitu.
Dan yang lebih banyak lagi sekarang juga swasta.
Dari swasta itu hampir melebihi DPRD.
Jadi anggota DPR, DPRD tadi 300-an itu.
Ini hampir lebih dari itu.
tiga ratus lebih walau
Karena biasanya ada yang menerima, memberikan suap.
Ada yang menerima suap.
Ini kan praktis.
Coba kalau kita lihat ya definisi dari praktek korupsi itu sendiri.
Ini mungkin kita lupa ya.
Karena orang menganggap, oh, itu sih bukan korupsi.
Tapi memang budayanya demikian.
Kalau kita tidak memberikan sedikit uang pelicin.
Atau untuk kasihlah tip untuk uang rokok dan lain sebagainya.
Itu kita tidak memperlihatkan.
Apresiasi.
Tapi ini kan ternyata bentuk bentuk dari korupsi.
Ternyata 30 ya definisi dari apa apa saja.
371 tahun 71 yang lalu itu.
Definisi korupsi disebutkan bahwa yang namanya korupsi itu adalah melawan hukum.
Untuk memperkaya diri sendiri atau orang lain.
Atau mungkin bentuk korporasi.
Yang merugikan keuangan negara atau perekonomian negara.
Itu Undang-Undang 3 tahun 71.
Nah, jadi orang kadang-kadang melihat bahwa cuma itu aja korupsi kan.
padahal sejak tahun sembilan puluh sembilan
Ada Undang-Undang 31.
Junto 20 tahun 2001.
Yang asalnya tuan cuma dua pasal tadi.
Itu menjadi 30 pasal.
Dari 2 30 pasal.
Dari 2 menjadi 30 pasal.
Jadi yang korupsi itu.
Yang tadi itu yang disebut dengan keuangan negara yang sebelumnya itu.
Ada, masih tetap ada.
Kita nggak mungkin di sini 30-nya kita sebut.
Kira-kira kalau dikelompokkan menjadi 7 kelompok lah ya.
Jadi 7 kelompok.
Jadi yang pertama mungkin karena kewenangannya tadi ya.
Yang pasal yang sebelumnya tadi.
Keuangan negara dan lain-lain.
Lalu ada yang istilahnya.
Penggelapan dalam jabatan.
penggelapan dalam jabatan
Kemudian ada juga yang namanya.
penggelapan dalam jabatan
Penggelapan dalam jabatan.
seperti apa ini ya
Ada.
Kita sebagai bendahara nih.
Sebagian pakai oleh kita.
Karena jabatan saya orang nggak tahu.
Ada aset-aset yang lain gitu kan ya.
Itu penggelapan dalam jabatan.
Karena dia punya jabatan untuk melakukan itu.
Orang lain nggak pernah tahu kan.
Kemudian ada yang sebut.
Nah, gratifikasi tentu saja.
Kayak biasa-biasa aja.
Ya, namanya juga.
Termasuk sekarang ada benturan kepentingan.
Jadi ada 7 kira-kira seperti itu.
Nah, orang kadang-kadang.
Kenapa kok ngasih hadiah gitu aja?
Kok disebut korupsi gitu kan ya sini.
Atau kalau saya ingin misalnya.
Membuat suatu aplikasi.
Untuk izin apa.
Uang pelicin lah.
Mempercepat proses kan gitu kan.
Nah, kalau jadi gini.
Ada perbedaan sedikit ya.
Mengenai gratifikasi dengan.
Kalau gratifikasi ini adalah.
Kalau saya sebagai pegawai negeri.
Atau pejabat negara.
Apa pun juga bentuknya gitu di sini.
Di mana seseorang itu ada kaitannya dengan jabatan saya.
Itu yang disebut dengan gratifikasi sebetulnya.
Kalau nggak ada hubungannya.
Ya kayak saya dengan teman sekolah misalkan.
Saya ngasih sesuatu.
Bukan gratifikasi.
Yang disebut gratifikasi itu.
Tadi penerimaan saya sebagai pejabat negara.
Saya udah tahu bahwa dia itu ada hubungannya dengan saya.
Dan ini kalau dari 1.300 ini ya.
Kasus sejak tahun 2004 kan ada 7 tadi ini.
Dan juga gratifikasi.
Belum lagi kecurangan dan lain sebagainya.
Itu paling banyak itu apa?
Paling banyak suap.
dan pengadaan barang yang biasa
Berapa persen dari yang 100% tidak?
Suap itu 60-an.
Nah, 60%.
Dari yang ditangani oleh KPK tadi.
Nah, suap ini biasanya dipakai oleh siapa?
Digunakan oleh siapa?
Dan pada momen-momen apa apa saja yang paling sering sehingga ditindak?
Biasanya suap itu pada saat perizinan.
Pengusaha ingin mendapatkan izin lebih cepat.
Atau karena tadi kekurangan.
Kalau ketika misalnya tender untuk mendapatkan.
Tadi termasuk di dalam PBJ itu kalau kita buka lagi PBJ suap juga di situ.
Untuk mendapatkan menang tender dan lain-lain itu suap juga di situ.
Dan ini tentu saja merugikan.
Berapa dari karena kita negara korup ini, Pak Wawan, bisa ada angkanya kerugian yang kita lakukan?
Karena ini kan merugikan kan.
Oleh sebab itu korupsi.
Kalau menguntungkan negara kan pasti tidak korupsi.
Kalau dari angka saya belum tahu ya.
Dari jumlah kira-kira berapa?
Lumayan besar ya.
Tapi yang pasti begini.
Kerugian yang ditimbulkan oleh korupsi ini tidak semata mata terhadap perekonomian atau keuangan negara tadi.
Tadi karena suap tadi.
Pengusaha mendapatkan izin, padahal sebetulnya tidak boleh dapat izin.
Lalu dia melakukan katakanlah terhadap sumber daya alam di sana.
Dia ngeruk sebanyak-banyaknya, mungkin tidak ada pendapatan ke negara dan lain-lain.

Bahkan yang didapat kerusakan alam.
Dan di suap itu kan ada dua pihak.
Yang menyuap dan yang disuap. Menyuap
Dua-duanya bisa ditindak tentu saja.
Kalau gratifikasi tadi.
Mbak Desi ngasih ke saya nih.
Kemudian saya tidak lapor nih.
Karena kalau digratifikasi dikasih waktu 30 hari.
Jadi kalau saya sebagai pejabat dapat hadiah.
Hadiahnya taruhlah mobil gitu.
Bentuknya apa pun juga gitu.
Kalau lapor dalam waktu 30 hari.
Saya nggak termasuk gratifikasi.
Termasuk apa itu kalau gitu?
Kan nggak boleh kan terima.
Kemudian nanti oleh KPK kan ditentukan.
Bahwa ini gratifikasi atau bukan.
Kalau gratifikasi ya diambil. Diambil.
Tapi kalau lebih dari 30 hari.
Saya tidak lapor.
Bahkan orang lain yang melaporkan saya.
Itu yang kena gratifikasi.
Jadi inilah yang paling sering dan tentu saja.
Saya melihat ini sistemnya yang sebenarnya harus dibenahi.
Pak Wan, kita istirahat sebentar.
Perbincangan ini masih cukup panjang.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Bersama saya Wawan Wardiana.
Selaku Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat.
Dari KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pak Wawan, ini sebenarnya.
Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta.
Ini sesuatu yang baru ya?
KPK ini kan kita.
Belum lama ini kan ada perubahan ya.
Dalam pengelolaan KPK itu sendiri.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai.
Posisi Pak Wawan.
Dan juga apa kira-kira tanggung jawab.
Dan hasil akhir yang diinginkan dengan adanya.
Sebetulnya kalau pendidikan itu.
Bagian dari pencegahan.
Karena di undang-undangnya disebutkan bahwa.
Artinya bukan hanya.
Yang ada sekarang ini kan.
Termasuk pendidikan juga itu adalah.
Tindakan pencegahan gitu.
Jadi ada kalau di KPK ada penindakan.
Sekarang ada penindakan.
Lalu ada pendidikan. Pendidikan.
Nah, ini berarti harus ada tiga strategi.
Ya, tiga strategi yang kita anggap sebagai.
Trisula strategi pemberantasan korupsi.
Pendidikan ini menurut saya itu sangat sangat penting.
Karena ya kita masyarakat terus terang.
Kita memang sangat permisif ya.
Terhadap yang namanya korupsi.
Itu kan bukan korupsi.
Itu kan hanya.
Ah, kasihan masa kita.
Kita sudah dibantu.
Apa salahnya kalau kita memberikan tip.
Atau uang rokok.
Uang, terima kasih.
Nah, saya lihat begini, Pak Wawan.
Dalam masalah korupsi ini.
Ini lebih ke sistem ya.
Apa yang kita bangun di demokrasi Indonesia ini.
Kalau kita pergi ke negara tetangga.
Seperti Singapura misalnya.
Itu kan orang.
Tidak memberikan ruang.
Bolong-bolongnya itu tidak ada.
Sehingga orang tidak bisa menyalahgunakan.
Apakah itu jabatan?
Atau yang lain sebagainya.
Karena kita sudah berdemokrasi.
Tapi demokrasi ini justru melahirkan.
Yang demokratis juga.
Sistem kita itu yang harusnya dibenahi.
Kita money politicsnya itu.
Fundamentals of Indonesian democracy.
Jadi fundamentalnya demokrasi Indonesia.
Itulah yang akhirnya membuat.
Jadi orang orang melakukan korupsi.
Boleh jadi karena sistem yang buruk.
Atau sistemnya yang jelek, gagal.
Orang bisa melakukan korupsi.
Kalau ada kesempatan.
Kemudian ada niat.
Nah, yang kita benahi sekarang dua-duanya.
Jadi kalau sistem yang buruk tadi.
Supaya celah korupsinya ini tidak ada lagi.
Maka teman-teman pencegahan.
Bagaimana memperbaiki sistem di sini.
Nah, untuk perbaiki niat ini.
Orang-orang pendidikan ini.
Masuk ke sini.
Ke individu istilahnya.
Kita ke individu bagaimana.
Menanamkan nilai-nilai anti korupsi.
Menanamkan nilai integritas tadi.
Membangun dari mulai.
SD, SMP, dan perguruan tinggi.
Bahkan masyarakat umum gitu.
Supaya timbul nilai-nilai tadi.
Bahkan bukan dipahami dan lain-lain.
Dan memang berbenturan dengan budaya-budaya yang sudah ada.
Yang jauh mungkin sebelumnya dianggap biasa.
Di sini. Oleh sebabnya ada tagline kita.
Jangan membenarkan yang biasa.
Tapi biasakan yang benar.
Ini adalah upaya-upaya yang kita lakukan.
Supaya hal hal yang dulunya dianggap biasa.
Tapi dengan kondisi sekarang.
Itu udah jadi korupsi.
Sudah tidak biasa. Udah nggak boleh lagi.
Yang kita anggap oke lah boleh.
Namanya juga yang bantu orang.
Atau mungkin gajinya tidak cukup.
Begitu kita ada diskriminasi nih ya.
Membedakan satu dengan yang lain.
Dengan tadi memberi uang lebih dan lain-lain.
Maka yang menerima tadi akan membedakan juga perlakuan dia terhadap yang lain.
Sama orang yang nggak biasa memberi lebih.
Dia biasa-biasa saja.
Tapi yang ini Mbak Desi ini sering ngasih ini ke saya nih.
Akhirnya jadi kebiasaan.
Malahan setelah itu dituntut.
Mungkin untuk pertama kali terima kasih.
Kemudian setelah itu dianggap sebagai haknya.
Kalau tidak diberikan sesuatu.
Akhirnya diperlakukan beda lagi kan.
Dan dia tidak akan kerjakan.
Karena kita kan tahun politik.
Sebentar sudah di ambang pintu.
Biasanya di sini kan uang mengalir dan lain sebagainya.
Karena memang saya katakan tadi.
Demokrasinya berdasarkan money politics.
dari partai politik
Dari partai politik ini ada salah satu yang cukup banyak juga ya.
Berurusan dengan KPK.
Kalau kita bicara anggota DPRD, DPR.
Gubernur, wali kota.
Itu kan produk politik semua.
Dan ada di hilir kan gitu.
Oleh sebab itu kita mencoba mulai sejak tahun 2022 ini.
Dari bidang pendidikan ini kan gitu.
Makanya kita masuk kemarin ke penyelenggara pemilunya.
Kemudian termasuk Bawaslu dan lain lain.
Masuk ke peserta pemilunya.
Kemarin kita undang 20 partai politik.
Dari mulai ketua umum.
Kemudian bendahara umum.
Termasuk pengurus-pengurus DPP.
Bahkan sampai DPC gitu.
Karena kita lakukan hybrid gitu di sini.
Jadi ada yang hadir langsung, ada yang enggak.
Itu 20 partai kita undang.
Termasuk 4 partai lokal di Aceh.
Kita undang juga di situ.
Nah, tahun depan kita masuk ke pemilih.
Karena tiga dimensi ini.
Baik partai politiknya, baik penyelenggara pemilunya, pemilihnya.
Kalau ini tidak punya kesamaannya.
Tapi biasanya kesamaannya itu masing-masing ya sudah tahu.
Karena untuk ikut dalam pemilu itu sendiri.
Kan memerlukan biaya dan dana yang begitu besar.
Makanya kita menjadi sangat tergantung dengan perputaran uang pada.
Coba kita mulai dari bagaimana.
Ini kan pencegahan juga kan.
Penyelenggara pemilu itu sendiri.
Supaya mereka betul-betul bisa menerapkan.
Kita yang pertama dari segi sistem.
Kita mendorong mereka untuk mengaplikasikan elektronik.
Untuk misalkan mulai dari pendaftaran dan lain-lain.
Supaya tidak ada ini.
Kemudian individunya kita ingatkan kembali.
Dengan lewat sosialisasi, kampanye dan lain-lain itu.
Untuk para penyelenggara pemilu.
Apalagi dari beberapa kasus kan kemarin.
Beberapa penyelenggara, apa namanya, komisionernya.
Baik dari pusat maupun dari daerah juga ada yang.
Kasus korupsinya ada yang kena juga.
Sampai sekarang ini kan masih banyak sekali.
Jual beli jabatan itu paling sering.
Suara dan lain-lain kan di sini.
Ini kita ingatkan.
Secara individu kita ingatkan.
Dan kita dorong juga secara sistem.
Mereka harus menciptakan sistem yang transparan.
Yang berbasis elektronik dan lain-lain.
Ini bagaimana feedbacknya, Pak Wawan?
Mereka cukup responsif?
Kemarin saya baru diundang juga oleh teman-teman KPUD.
KPU di seluruh Indonesia dikumpulkan kemarin.
Di satu daerah di Kendari.
Kemudian kami memberikan beberapa katakanlah.
Mereka terkait dengan tugas mereka.
Menjaga integritas mereka dan.
Ada semacam fakta integrita yang kemudian berjanji akan melaksanakannya. Saya nggak tahu kalau.
Kalau yang mereka. Tapi.
Tapi biasanya mereka melakukan itu. Ya.
Bawaslu sendiri juga dilibatkan.
Ke Bawaslu juga demikian.
Jadi kita kemarin dengan Bawaslu Pusat dulu di sini.
Kalau daerah Panwaslu kita belum.
Rencananya tahun depan kita ke Panwaslu gitu.
Tapi Bawaslu-nya sudah.
Di pusat sudah.
KPU pusat sudah.
KPU daerah kemarin sudah.
Diingatkan kembali kepada mereka.
Tugas-tugas mereka seperti apa dan.
Dan saya mengingatkan bahwa belajar dong.
Dari yang sudah-sudah.
Yang kemarin begini loh ini.
Jadi Anda ya kalau mau ikut monggo silahkan kan.
Dan sebenarnya masyarakat Indonesia juga semakin kritis ya.
Dan tidak semakin tidak toleran ya terhadap korupsi.
Khususnya pada pemimpinnya.
Jadi ini mungkin yang harus terus menerus diterapkan.
Dan Pak Wawan, apalagi kalau kita lihat sekarang kan banyak sekali ya.
Tadi kepala daerah dan juga anggota dewan ini.
Ini paling gampang ya kalau untuk OTT itu ya.
Ada transaksi suap menyuap.
ya transisional tadi ya
Suap menyuap dan lain-lain.
Pada dasarnya sekali lagi.
Beberapa kesempatan juga.
Kayak tadi teman-teman di ke daerah.
Misalnya ketemu dengan pemerintah daerah.
Saya baru undang tuh 7 PJ gubernur.
Kemudian ketua DPRD-nya.
Kemudian wakil pimpinan DPRD nya.
Kita kumpulkan di Jakarta kemarin.
Kita ingatkan juga mereka.
Kemudian apa yang bisa kita kolaborasikan gitu kan.
Untuk menjaga Bapak dan Ibu.
Karena dengan pasangannya juga kemarin.
Karena kita paham juga dari hasil kajian kita juga bahwa.
Ternyata pencegahan korupsi berbasis keluarga juga efektif.
Paling tidak ada semacam shame.
yang berupakan mungkin social shaming
Saling mengingatkan antara pasangan gitu kan.
Dan juga dengan ada media sosial.
Itu upaya-upaya yang kita lakukan.
untuk mengingatkan kembali kepada mereka
Pak Wawan, kita istirahat sebentar ya.
Tapi kita akan lanjutkan setelah ini.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas upaya pencegahan korupsi.
Jelang pesta demokrasi tahun 2024 mendatang.
Ditemani oleh Wawan Wardiana.
Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat dari KPK.
Ini merupakan edukasi.
Karena kalau kita lihat ya.
Dari jumlah OTT yang dilakukan oleh KPK.
Dan jumlah.
anggota yang ya harusnya menjadi role model.
dan jumlah anggota yang harusnya menjadi romantik
Yang harusnya menjalankan tugasnya dengan good governance.
Dengan bersih, jujur, transparan dan lain sebagainya.
Itu justru paling sering.
Kalau kita di dunia berita ini melihat ya.
Oh, satu lagi pemerintah daerah yang ketangkep OTT dan lain sebagainya.
Tapi kembali lagi mengenai kenapa dan masalahnya.
Sistem demokrasi yang berdasarkan money politics.
Di mana untuk mencalonkan diri.
Itu kan perlu dana yang besar.
Sehingga mau tidak mau harus cari dana.
Berarti kan mungkin di situ ada terlibatan orang orang lain untuk mendapat dukungan.
Titik-titik rawan yang harus diwaspadai.
Dan bagaimana ini mata rantai antara.
Kalau kita sebut.
Perlunya ada mahar politik ya.
Nanti kalau menang pokoknya ingat saya ya gitu.
Uangnya kalau bisa dikembalikan dengan tiga kali lipat.
Belum lagi ambisi ambisi.
Yang berkaitan dengan penggunaan.
Dan penyalahgunaan kekuasaan itu sendiri.
Waktu pilkada serentak.
Itu KPK melakukan semacam survei.
Tiga pilkada itu.
Dan hasilnya mirip-mirip.
Gitu kan. Jadi dari tiga survei itu mirip-mirip.
Jadi yang kita survei kemudian hasilnya adalah bahwa.
Tidak punya uang.
Sementara rata-rata dana yang dibutuhkan itu berapa? Kalau kita tanya Berapa yang

LHKPN Bapak cuma 100 juta, cuma
sembilan ratus juta kok berani
Terus dari mana?
Mereka mengaku adalah bahwa.
Nah, siapa dia?
Itu kan pasti ada konsekuensinya juga.

Nah, kalau kita tanya.
Memang terus pihak ketiga ini ada ikatan-ikatan nggak?
Hampir semuanya menjawab.
Ya pastilah.
Ini kan bagi pihak yang lainnya kan semacam investasi.
Dan investasi berarti harus ada investasi yang kembali.
Harus ada yang kembali.
Dari tiga besar yang mereka minta kepada para kepala daerah ya.
Nanti kalau Anda menang gitu kan ya.
Tolong kenyamanan, keamanan bisnis saya jangan diganggu.
Kalau bisa itu anggaran-anggaran itu juga masuk ke saya.
Dalam bentuk PBJ, dalam bentuk tadi kegiatan-kegiatan yang lain.
Nah, itu bagaimana caranya untuk memutus mata rantai?
Nah, kalau kita tanya ke yang kita survei tadi, responden tadi.
Atau kita tanya ke partai politiknya.
Bahkan kita tanya ke partai politiknya waktu itu.
Karena kita punya 10 data dari 10 partai yang besar itu.
Kita punya 10 data di sini.
Jadi kalau kita tanya, kenapa sih calon Anda itu tidak dibantu oleh partainya kan?
Akhirnya dia dibantu oleh pihak lain kan.
Diikat oleh pihak lain.
Anda kenapa malah minta duit gitu?
Jawabannya itu.
Jawaban mereka boro-boro membantu itu, Pak.
Operasional saya sehari-hari aja di daerah masih susah gitu.
Jadi akhirnya ya boro-boro membantu calonnya tadi.
Tapi dia bahkan minta ke calon tadi untuk biaya operasional dia.
Saya bilang waktu itu.
Bukannya ada bantuan dana bantuan dari pemerintah untuk partai politik.
Saya cek ternyata ada
Rupiah per suara.
180 per suara.
Oleh sebab itu kemudian kami melakukan kajian dengan teman-teman di LIPI waktu itu.
Kita lihat kajian dengan 10 partai politik tadi.
Data-datanya kita punya.
Kebutuhan mereka seperti apa.
Hitungan kami itu kalau semua aman gitu kan itu 16.000 per suara.
Padahal yang ada cuma 108. Ini yang
Angka 108 ini dari mana datangnya?
Siapa yang mengkalkulasi bahwa 180 itu kedengarannya kan Udah lama itu.
Udah lama itu.
Saya lupa ya di PP.
Sekarang nilai rupiah saja kan semakin lama kan semakin.
Oleh sebab itu, waktu itu kita usulkan.
Keluar dari APBN.
Ya, keluar dari APBN itu.
Nah, sebagiannya silakan dari partai sendiri.
Pemerintah waktu itu nggak ada duitnya.
Ya, apalagi ada COVID.
Makanya enggak sebelum itu.
Oh, itu belum.

Keluar kebijakan dari pemerintah Rp1.000.
Dari 100 menjadi Rp1.000.
Tapi masih jauh di bawah kebutuhan 16 ribu.
Ribu tadi kan gitu kan.
Tapi ya kalau kita tanya partai politik, waktu itu saya ketemu dengan beberapa para sekjen gitu kan ya, kita tanya.
Ya alhamdulillah Pak, masih terbantu.
Untuk operasional tadi kan. Tapi khusus ya.
Tapi kalau misalnya partai politiknya besar, harusnya kan mereka punya lumayan.
Ini kan mungkin pada partai-partai politik yang kecil.
Kan ternyata dari partai politik yang ada nggak semuanya setuju juga gitu.
Karena resikonya, Mbak Desi.
Kalau dia ada APBN masuk ke situ, BPK boleh juga ke situ dong.
Karena kita juga meminta kalau dana partai politiknya, bantuan pemerintah ya untuk partai politik ini ada, BPK bisa masuk sana.
Kita juga minta sistem partai mereka harus bagus.
Oke, jadi dengan adanya bantuan ini langsung dari ya kocek pemerintah ya.
Dari APBN itu menurut Pak Wan optimis bisa dikurangi angka korupsi.
Dari hasil perhitungan kita tadi, hasil perhitungan kita tadi bahwa kebutuhan mereka sebetulnya adalah 16.000 per suara. 16.
Jadi paling tidak bisa mengurangi hutang budi kepada.
Betul. Sehingga partai politik bisa melakukan lima hal yang kita ingin.
Yang pertama, ternyata dari hasil kajian kita juga tidak semua partai politik punya kode etik.
Kalau ada kode etik, lembaga etiknya nggak ada.
Yang kedua, sistem rekrutmen mereka nggak semuanya punya juga.
Kaderisasi nggak punya juga mereka, nggak semuanya punya ya saya katakan.
Lalu yang keempat adalah masalah keuangan yang transparan.
Yang kelima adalah masalah demokrasi internal.
Nah, lima hal ini yang kita sebut dengan sistem integritas partai politik.
Jadi dana kita beri kepada partai politik dari pemerintah, tapi partai politiknya harus bebenah juga dong.
Iya, dan di sini kan juga berkaitan dengan ya harus bisa akuntabel, harus.
itu keuangannya betul
Ini kalau misalnya ternyata belum dibenahi ya sama saja dengan.
Kita menginginkan sebenarnya waktu itu bertahap.
Kalau partai politiknya sudah membenahi lima ini, berapa persen nambah gitu lah.
Supaya ada ininya ya.
Jadi mungkin yang ya kode etik untuk partai politik ini memang harus ada ya.
Harus menjadi bagian dari, kalau kita kan misalnya wartawan yang punya kode etik untuk jurnalistik.
Code of conduct-nya itu ada. Selama ini jadi tidak ada.
2015, nggak semua punya gitu.
Ada, kode etiknya ada, tapi lembaga etiknya nggak ada.
terus siapa yang mau
Ya, untuk mensupervisi.
Ataupun ada tapi ya tidak diterapkan. Yang menjalankan
Apa kan gitu kan. Nggak.
Oke, ini titik-titik rawan ya.
Selain itu apalagi di mana kasus kasus ya memang akhirnya pihak ketiga dilibatkan, ya korupsi.
Itu dari untuk partai politiknya sendiri, dari partai politiknya sendiri.
Yang kedua adalah masalah kadernya sendiri.
Nah, kadernya itu sendiri.
Nah, oleh sebab itu kalau kader, kemarin kita sudah coba kan, sistemnya ini dengan SIPP tadi ya, sistem integritas partai politik.
Kadernya bagaimana? Kemarin kita bikin yang namanya PCB, Program Politik Cerdas Berintegritas.
Nah, di sini ya.
Yang pertama kita undang ketua umum, sekjen sama bendahara umum untuk menandatangani, istilahnya apa, mendeklarasikan punya komitmen untuk menjalankan.
Pemilu 2024 ini adalah integritas.
Ya, dengar ini. Itu respons baik?
Respon kemarin datang semua.
Provinsi ya, yang penting datang dulu lah gitu kan ya.
Ke KPK datang, kemudian diikut berikutnya adalah semacam diklatnya lah, diklat untuk mereka.
Bagaimana pemahaman tentang korupsi khususnya di politik ya.
Di politik seperti apa dan lain-lain.
Kalau perlu nanti ada ya penandatanganan ya fakta integritas atau berjanji bersama.
Kalau kemarin Karena niat ini kan penting ya.
Kalau kami kemarin itu pimpinan partai politiknya yang tanda tangan di sini. Tapi kalau untuk pengurusnya kemarin kami ikut sertakan diklat termasuk e-learning anti korupsi sektor politik.
Nanti kalau udah lulus, mereka punya sertifikat tuh. Oh, saya udah lulus.
Harus digantung di rumah kalau supaya mengingatkan supaya nggak malu sendiri.
Bahkan kami mendorong beberapa partai supaya itu menjadi salah satu prasarat.
Kalau mau menjadi mencalonkan menjadi.
Kalau menjadi kader atau mencalonkan Pak Wawan.
Ini kan bagian dari strategi pencegahan dan pendidikan.
Kita break sebentar lagi.
Tapi masih kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Masih bersama Insight with Desi Anwar, ditemani Wawan Wardiana.
Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat KPK.
Dan kita akan melihat ya upaya dan strategi KPK untuk menumbuhkan sikap anti korupsi di kehidupan masyarakat, terutama di pemerintahan.
Karena memang kalau kita lihat yang paling sering OTT ini tadi kita sebut ya angka sejak tahun 2004 1.300 ini dari anggota DPR.
DPRD, wali kota, bupati, wakil bupati, gubernur, dan dari partai politik ini.
Jadi seolah-olah ini Indonesia itu beginilah cerminan wajah dari demokrasi kita ini adalah money politics dan korupsi menjadi bagian yang tidak bisa terlepaskan.
Nah, tadi disebut dari DPRD, DPR sendiri kan ada ratusan dan sampai saat ini kan juga masih terus yang sering ketangkap OTT.
Biasanya karena suap.
Ya, gratifikasi. Tapi saya lihat begini ya, walaupun sudah ada edukasi ya dan janji untuk melakukan pemerintahan yang bersih, jujur dan.
Ini kan sebenarnya masalah kejujuran dan juga ya istilahnya kalau kita sudah menjabat itu tidak menyalahgunakan jabatan.
Tapi sekarang kan niat, kadang-kadang kalau kita melihat ya, niat untuk memiliki jabatan itu justru untuk mendapatkan.
Jadi untuk menyalahgunakannya sehingga memperkaya dirinya atau keluarganya ataupun kelompoknya.
Nah, ini yang terjadi.
Dan bagaimana titik rawan untuk mengurangi mencegah khususnya di badan legislatif kita dan juga di pemerintah daerah kita, karena mereka harusnya orang-orang yang mensejahterakan masyarakat, bukan mensejahterakan dirinya.
Karena di sini dari misalnya untuk menggolkan undang-undang.
Sendiri dan kita sudah tahu lah istilahnya untuk memenangkan proyek, tender, atau ini kan masalah keuangan negara ini kan ada di badan di pemerintah.
Ya, di KPK itu ada deputi pencegahan.
Kita punya juga deputi koordinasi dan supervisi.
Nah, khusus pemerintah daerah ini, teman-teman Korsup ini, koordinasi supervisi ini melakukan koordinasi dengan mereka.
Untuk bagian pencegahannya ini mendampingi mereka agar mereka tidak masuk ke dalam tadi ya ranah-ranah situ. Punya.
Kita punya 8, kurang lebih 8 yang kita kenal dengan MCP.
Dengan daerah tadi.
Dari mulai perencanaan dan penganggaran.
Karena kalau kita lihat dari beberapa daerah gitu kan ya, kenapa bisa terjadi seperti tadi itu?
Ada yang dianggarkan atau ada yang direncanakan tidak dianggarkan.
Atau nggak pernah direncanakan, tiba-tiba ada anggarannya.
Proyeknya tengah jalan datang gitu kan ya.
Antara DPRD dengan teman teman di eksekutif ya.
Dengan Pemdanya di situ.
Oleh sebab itu, perencanaan dan penganggaran kita dampingin dan mereka kita bikin harus terintegrasi nih antara perencanaan dan penganggaran.
Dan kita juga dampingin tuh.
Ketemu dengan DPRD-nya.
Ketemu dengan apa namanya itu.
Eksekutifnya ya, dari kepala dinas dan lain-lainnya.
Jadi kita lihat ini.
Perizinan juga kita benahi juga di situ ya.
Bagaimana perizinan yang baik itu seperti apa.
Ada PTSP misalnya.
Banyak PTSP tapi perizinan terpadu satu pintu tapi jendelanya banyak.
Gitu ya, tetap kayak gitu juga.
Kita benahi juga di situ ya.
Jadi bukan kita ke daerah misalnya.
Kita nggak mau bentuknya kayak PTSP kayak gitu.
Padahal di dalamnya ke mana-mana kan.
Tidak terpadu sebenarnya di dalamnya.
Nah, kita benahin juga di situ.
Kemudian tadi ya perizinan.
Kemudian dengan dana desa juga kita masuk.
PAD-nya juga kita masuk.
Kemudian aset-aset daerah kita masuk juga di situ.
Jadi ada 8 hal itu yang kita dampingi sebenarnya Pemda di situ.
Kalau kita bicara pemerintahan kan berarti ada dua tuh. Ada.
Ada legislatifnya, DPRD-nya dengan teman-teman di sini.
Nah, itu upaya.
Upaya yang kita lakukan lewat sistem ya.
Bagaimana pembenahan dari mulai perencanaan tadi sampai PBJ-nya.
Pengadaan barang dan jasa.
Sampai bahkan ke aset-asetnya gitu sini ini.
Dari segi individunya ya kita juga masuk.
Teman-teman dari pendidikan juga masuk.
Kita masuk ke DPRD.
Kita sosialisasi ke mereka. Gitu. Cara.
Ini kan adalah pemimpin ya.
Mereka anggota dewan yang terhormat ya istilahnya. Dan.
Kalau saya lihat juga mungkin mereka nggak terlalu takut takut amat misalnya sama KPK.
Atau bahkan sekarang ada juga kepala daerah yang sudah jelas-jelas bersalah di OTT.
Tapi nggak mau tunduk lah.
Karena tidak seperti dulu kan.
Kenapa KPK sekarang melakukan pendekatan dengan tiga sulat tadi?
Karena ternyata menurut pimpinan.
Melihat bahwa tadi dari 2004 sampai 2022 ini.
Harapannya dulu menjadi efek jera.
Gitu kan. Nggak juga tuh. Gitu kan.
Apalagi setelah dia divonis.
Itu kan masih dapat yang lain-lain gitu.
Dan itu di luar kewenangan KPK. Kan gitu.
Oleh sebab itu.
Kalau kita hanya mengandalkan penindakan saja ini.
Ini sampai kapan kan gitu.
Sampai kapan kita ini?
Oleh sebab itu.
Lewat pencegahan tadi, perbaikan sistem.
Kemudian dari kami.
Lewat pendidikan juga untuk perbaikan.
Niat tadi ya.
Mengurangi niat dan mengingatkan kembali.
Karena nggak ada jaminan.
Ada seorang kepala daerah.
Yang mendapatkan penghargaan anti korupsinya banyak.
Setiap tahun bahkan dapat dari KPK.
Ditangkap KPK juga kan gitu.
Artinya nggak ada jaminan.
Orang yang sudah mendapatkan penghargaan pun tidak korupsi.
Tapi jadi apa ya sebenarnya kalau akar permasalahannya?
Apakah ini karena memang manusia?
Pasti orang yang ingin memimpin negeri ini.
Pastikan punya niat yang bersih.
Ingin melakukan sesuatu.
Untuk mensejahterakan konstituennya.
Untuk melakukan pekerjaannya.
Apa Pak Wawan sendiri?
Jadi awal dia untuk.
Kalau kita lihat ya.
Semua pada saat itu pasti niatnya baik. Gitu.
Nah, di tengah perjalanan.
Dengan tengah perjalanan.
Manakala gitu kan ya.
Manakala dia lupa tuh.
Masuk pengaruh dari lingkungan.
Masuk dari ini.
Begitu dia lagi blank.
Masuk situ.
Jadi menurut saya ini sistemnya, Pak Wawan ya.
Sampai saat ini kita tuh masih belum berhasil.
Untuk menciptakan sistem di mana kalau.
Yang mengubah perilaku.
Yang mengubah karakter.
Kita kan sudah tahu.
Kalau orang yang misalnya kita di sini.
Permisif terhadap membuang sampah sembarangan.
Ketika dia menyeberang.
Satu jam ke Singapura.
Langsung menjadi model citizen.
Buang sampah di tempatnya.
Kalau antri dengan tertib.
Itu kan berarti sistemnya.
Nah, jadi selama ini.
Saya lihat sejak reformasi 98.
Kita belum bisa mengubah.
Sistem menciptakan perilaku.
Yang berdasarkan integritas itu.
Kalau kita lihat di tetangga ya.
Di tetangga tadi.
Punishment terhadap orang-orang.
Yang melakukan tadi pelanggaran-pelanggaran itu.
Jelas kan gitu.
Tidak ada loophole.
Kalau di China ya sudah jelas.
Kalau perlu mereka di.
Kalau di kita memang penindakannya juga tidak jelas.
Udah tahu mengotori orang.
Tapi dia buang sampah juga.
Ah, nggak ada apa-apa juga, nggak ada.
Apa juga kan gitu. Terus nanti kalau ada petugas yang datang.
Marah ini bisa dikasih sedikit. Makanya seperti itu.
Oleh sebab itu kita coba.
Dari pihak dari pendidikan ini.
Oke lah kalau yang udah susah.
Kita mulai masuk lagi ke.
Ke PAUD, ke SD gitu ya.
Nah, ini mungkin kuncinya.
Kalau yang sudah.
Sudah susah diajarkan mungkin ya.
Itu sudah susah untuk berubah ya.
Kita break sebentar.
Masih ada satu segmen.
Karena sifat masyarakatnya.
Sistem kita juga yang banyak.
Kenapa masalah korupsi ini.
Menjadi sesuatu yang sangat melekat.
Dengan nama budaya Indonesia.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Kita membahas pentingnya edukasi anti korupsi.
Saya ditemani Wan Wardiana.
Selaku Deputi Bidang Pendidikan dan Peran Serta Masyarakat.
Dari KPK, Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kalau kita melihat sekarang.
Ya, idealnya pemimpin itu merupakan.
Sosok yang role model.
Yang perbuatan, tindakan, ucapannya kita tiru.
Dan wah, kita ingin menjadi.
Makanya dia menjadi seorang pemimpin.
Tapi ini yang tidak terjadi di Indonesia.
Justru pemimpinnya sering jatuh ke dalam.
Nah, kalau sudah masuk ke situ.
Sudah susah lah untuk.
KPK dalam melakukan pendidikan.
Masyarakat kita juga harus dididik.
Karena kita memang mentalitasnya agak agak permisif.
Terus terang kita harus jujur pada diri kita sendiri.
Kita suka gitu istilahnya.
Kita menjadi enabler terhadap yang.
Tapi sebenarnya kan derajatnya tuh.
Hanya berbeda derajat saja.
Tapi intinya mau petty corruption.
Itu semua korupsi.
Mendidik secara dini.
Jadi pendidikan yang dilakukan oleh KPK.
Sekarang ada yang lewat formal dan non formal.
Yang formal kita sudah kerjasama dengan.
Kemendikbud dan Risti.
Dalam bentuk insersi insersi pendidikan anti korupsi.
Mulai dari PAUD.
Pendidikan dasar, menengah, sampai perguruan tinggi.
Kita sudah masuk situ.
Bahkan kita sekarang masuk ke.
Pendidikan-pendidikan yang sifatnya formal kedinasan.
Jadi untuk mereka-mereka yang mau menduduki jabatan-jabatan ya.
Ada mata kuliah khusus mengenai anti korupsi.
Ini kita kerjasama dengan teman-teman di kelembagaan di
Dengan beberapa lembaga lembaga formal kedinasan.
Jadi ada tesnya.
Ada mata kuliah khusus gitu kan.
Jadi diharapkan dia menyandang gelar.
Minimal kalau pengetahuannya sudah bertambah gitu.
Kemudian kita beri contoh-contoh beberapa hal.
Yang sifatnya agak beda dengan ya.
Kalau untuk pembelajaran dewasa mungkin ya.
Untuk yang formal kedinasan kan sifatnya dewasa.
Tapi kalau untuk yang dasar menengah kan tuh istilahnya pedagogik.
Tapi hasil akhirnya apa yang diharapkan dari mendidik anak anak sejak usia dini?
Karena ini kan suatu investasi yang jangka panjang.
Sementara pemilu di kita kan setiap 5 tahun.
Sekarang ada pilkada, pemilu dan lain sebagainya yang memang sangat.
Jangka pendeknya sebetulnya jangka pendeknya adalah kita berharap pada para pemilih muda.
Kan ada pemilih muda nih.
Yang SMA sama yang baru kuliah ini kan para pemilih muda.
Dan kalau kita lihat di apa namanya itu di statistik.
Di sini pemilih muda itu cukup banyak kan gitu.
Nah, ini yang menjadi garapan kita sekarang gitu.
Nah, kalau yang di sini yang ya harapannya nanti agak panjang gitu kan ya untuk yang dasar menengah ini.
Tapi untuk yang pemilih mula ini, pemilih pemula ini adalah yang kita prioritaskan sekarang ini.
Supaya mereka jauh lebih kritis.
Betul, supaya kritis.
Dan tadi kita akan berikan sosialisasi.
Selain tadi, selain pendidikan anti korupsi yang khusus di dalam mata pelajarannya dan lain-lain.
Tapi di bidang sosialisasi kampanye juga bersama dengan mereka.

Untuk bagaimana mereka memahami apa itu money politik.
Kemudian tadi petty corruption itu seolah-olah biasa.
Padahal tidak biasa kan?
Tapi kalau ya mungkin di tempat ya ada beberapa hal yang menurut mereka tempat itu biasa kok yang kayak gitu.
Nah, ini kita ingatkan kembali.
Harapannya tentunya mereka yang akan menjadi pionir kita.
Menjadi agen kita untuk mengingatkan masyarakat secara.
Nah, ini kan anak-anak yang istilahnya milenial ya.
Mereka terbiasa dengan media sosial, dengan platform digital dan lain sebagainya.
Karena kalau kita lihat aspek jera jelas sudah tidak terlalu efektif.
Dan malu juga ya sudah tidak lah.
Karena terbiasa lah sekarang sudah banyak orang pejabat keluar masuk penjara.
Bagaimana menggunakan platform-platform ini untuk menciptakan budaya yang anti korupsi dan ada semacam social shaming ya. Kita.
Mempermalukan tindakan tindakan yang tidak terpuji ini.
Jadi di kami ada direktorat sosialisasi dan kampanye.
Saya bilang ke teman-teman, kampanye itu ada yang above the line istilahnya, ada below the line.
Nah, ini kita ngikut-ngikut itu aja. Gitu. TV.
Karena kalau kita lihat posisi sekarang tadi.
Hidup di situ ya.
Makanya saya dorong teman-teman sosialisasi kampanyenya juga di digital campaign gitu kan ya ini.
Nggak boleh lagi, bukan nggak boleh, artinya bukan tidak hanya melakukan secara above the line.
Kita ketemu langsung.
Tapi pergunakan media itu.
Makanya teman-teman sekarang lewat apa namanya itu internet tadi ya.
Dengan media sosial, dengan Instagram, TikTok, dan lain-lain.
Sekarang udah mulai bikin kreativitas kreativitas.
Untuk dimasukkan ke sana.
Dan kita ngajak mereka juga.
Tapi membuat orang itu takut korupsi itu bagaimana?
Kalau saya lihat kan dengan begitu banyaknya anggota.
Ini belum lagi misalnya ASN yang juga dan swasta yang bertindak koruptif ya.
Bukan saja di pemerintahan.
Tapi seolah olah itu tidak takut.
Ditangkap juga tidak takut.
Dengan KPK juga ya tidak terlalu takut.
Bagaimana supaya orang itu memang takut melakukan korupsi?
Ini kan berarti tindakan kita kurang.
Penegakan hukumnya itu kurang.
Makanya kalau kita ngambil lagi ke penindakan.
Akhirnya ya mereka juga cuek lagi kan gitu.
Makanya pendekatan kita lewat pendidikan tadi.
Mengingatkan kembali kepada mereka.
Nilai-nilai anti korupsi tadi.
Kalau saya bilang tadi kita punya 9 nilai anti korupsi.
Dari mulai jujur sampai kerja keras itu.
Yang kita coba tanamkan kepada mereka.
Sebenarnya ini kan harusnya kan ditanamkan oleh orang tua.
Tapi orang tua malah ngasih contoh yang tidak terbaik juga di keluarganya kan.
Yang namanya dan setiap agama juga kan harus jujur.
Tidak merugikan orang lain.
Tidak melukai orang lain.
Bagaimana KPK dengan melibatkan masyarakat untuk kita tidak lagi menjadi masyarakat yang permisif terhadap korupsi.
Apa yang harus dilakukan?
Jadi KPK juga nggak bisa kerja sendiri.
Cuma di Jakarta aja.
Kan nggak ada di darat juga.
Sementara ini juga di undang-undangnya memang katakan bahwa pemberantasan korupsi ini adalah tugas dengan masyarakat.
Makanya kita mengajak masyarakat juga.
Entah dengan cara apa pun juga.
Sesuai dengan kompetensi masing-masing.
Sesuai dengan bidang masing-masing.
Silahkan berkiprah gitu kan ya untuk sama-sama.
Apakah lewat pendidikan, lewat pencegahan, atau mungkin penindakan.
Nah, kalau penindakan kita ajarkan juga.
Kalau ngelapor yang baik tuh kayak apa?
Lapor harus ada bukti awal.
Mendapatkan bukti kayak harus investigasi.
Kita ajarkan juga investigasi.
Jadi ada juga masyarakat yang pengen ke penindakan.
Ada yang di pencegahan.
Dan ada juga di edukasi.
Dulu biasanya kan kita punya budaya terima kasih lah.
Jadi orang melakukan sesuatu kita kasih.
Padahal kan ini seharusnya kan memang bagian dari tugas.
Sudah menjadi tugas.
Sudah menjadi tugas.
Tugas dan bagian dari job description-nya.
Tapi karena kebiasaan itu dulu kita mengatakan ya tapi kan gajinya nggak seberapa lah.
Jadi kita juga nggak akan membuat dia kaya kalau kita kasih misalnya.
Atau tidak merugikan kita.
Tapi keluar dari mindset seperti ini.
Kan sekarang kan gaji ASN, gaji anggota dewan itu kan juga semua sudah istilahnya disesuaikan kan.
Mencukupi lah.
Ya, cukupi lah.
Jadi nggak ada alasan lagi.
Apa yang bisa mengubah Kalau saya mengatakan begini, bukan tidak boleh memberi, bahkan semua.
Agama pasti mengajarkan kita tangan di atas lebih baik tangan di bawah kan gitu ya. Itu benar.
Saya bilang saya setuju. Saya juga sering memberi. Artinya kalau kita memberi harus jelas. Yang diberi itu harus di bawah.
Kita. Nah, kalau posisi petugas gitu kan, itu kan bukan di bawah kita, dia punya kewenangan di
Atas kita, itu yang salah, saya bilang kan gitu. Tapi kalau kita memberi kepada kaum duafa, fakir miskin, itu.
Yang benar. Gitu. Ya, itu kan beda, itu kan ada charity. Tapi untuk supaya misalnya ada tumpukan berkas.
Nah, supaya tidak terlalu lama menunggu, supaya bisa keluar izinnya bukannya 2 bulan tapi hanya.
Dalam 2 hari. Nah, ini bagaimana ya? Dan sehingga itu menjadi sesuatu yang memang.
Ada expectation gitu. Jadi kita juga sama, kita mensosialisasikan bahwa beberapa hal terkait.
Beberapa yang tadi yang masuk ke petty corruption tadi gitu. Diawali dari yang kecil-kecil itu sebetulnya.
Ngasih memberi sesuatu tadi ya, kecil-kecil. Mungkin pada saat dia tidak menjadi apa-apa, nggak masalah. Tapi.
Karena kebiasaan-kebiasaan itu, memberi tadi kebiasaan itu, dibawa dia menjadi pada saat suatu.
Saat dia jadi pengusaha dan menjadi pejabat, itu masih dilakukan.
Juga. Ya ditangkap sama KPK kan gitu. Makanya dari awal kita kasih tahu ini sudah nggak boleh lagi.
Walaupun petty corruption tadi. Dan OTT ini yang sering sekali dilakukan tidak ada aspek jera saya lihat.
Sampai saat ini ya. Anda masih terus menerus menjadi. Pak Wawan, waktunya hampir habis. Coba pesan ini.
Kan tujuan dari apa yang kita lakukan adalah untuk mengedukasi, apalagi dengan istilahnya pesta.
Lagi akan terjadi dan ini sangat rawan terhadap tindakan-tindakan koruptif. Apa yang perlu kita
Waspadai dan apa yang perlu kita pelajari lah dari insight ini? Ya, untuk masyarakat sendiri gitu kan ya.
Untuk masyarakat sendiri tentunya adalah bahwa jangan sampai karena uang 100 ribu dia rugi 5.
Tahun nih untuk masyarakat. Jadi berpikirlah, berpikir ulang gitu kan ya. Jangan karena 100 ribu dia.
Untung 100 ribu tapi buntungnya 5 tahun gitu kan ya, untuk mendapatkan sesuatu yang tidak sesuai.
Dengan apa yang diharapkan di sini ya. Untuk para peserta pemilu sendiri, gitu kan ya, sini para partai.
Politik ataupun para kader-kader yang akan mengikuti pesta demokrasi, ya tentunya harapannya.
Tadi kalau mereka ikut di dalam kegiatan-kegiatan KPK kemarin gitu kan, karena ada beberapa.
Hal yang dipelajari mereka jangan hanya di pengetahuan, tapi itu coba.
Dipraktekkan gitu ya, diimplementasikan minimal buat diri sendiri gitu di sini ya ini, kemudian dicoba di.
Disebarluaskan pada lingkungan sekitarnya. Termasuk para penyelenggara pemilu juga itu.
Supaya tadi demokrasi kita baik, dilakukan secara integritas gitu kan sini ya, baik si penyelenggara, kemudian.
Juga peserta pemilu dan para pemilih. Akhirnya ke depan harapannya ya sudah nggak ada lagi gitu.
Iya, kita masih tetap berharap. Lihat.

Tidak ada orang yang punya niat tidak baik. Cuman dalam Karena Kesempatan, ada kesempatan.
Ada kesempatan dan dalam pelaksananya itu beda biasanya, yang jauh inilah inginnya ke mana.
Contohnya akhirnya ke mana dan salah-salah jalan. Yang pasti kita berusaha untuk menutup kesempatan.
Dan niat. Paling tidak kalau kita bisa mengurangi dari tahun ke tahun ya jumlah orang yang tertangkap.
Dan saya harap juga KPK juga semakin ya gencar, semakin teguh ya dalam menerapkan.
Demokrasi yang sangat bersih ya, anti korupsi dan juga menjadi kita harapkan kelak.
Pemimpin kita juga menjadi contoh untuk tindakan yang bersih ya. Kita ingin semuanya memiliki.
Pemerintahan yang bersih, jujur, transparan, akuntabel, dan demokratis. Pak Wawan, terima kasih banyak atas.
Insightnya dan kerja kerasnya. Demikian Insight with Desi Anwar kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan.
Ini di cnnindonesia.com dan di YouTube CNN Indonesia. Insight with Desi Anwar. Sampai jumpa, stay safe. Bye bye.